Aku juga kepancing emosinya denger kayak begitu.
Cuma aku tahan, aku tahan, aku tahan.
Apa salahnya Reva? Aku gak suka Reva digituin sama Tante Marisa.
Bener-bener gak suka banget. Emang Reva salah apa?
Lantas dia pikir si Boy itu siapa?
Reva itu anak yang baik, yang cantik, dan banyak juga laki-laki yang suka sama dia.
Iyalah, Mas, bener banget itu, Mas.
Sayang, Mama boleh masuk gak?
Aduh, jangan-jangan nih Adriana pasti mau manasin gue lagi nih soal cewek itu.
Aja deh mah, ya.
Mama udah bilang sayang, justru yang pengen mama obrolin ini ke kamu tuh penting banget.
Mama boleh nggak duduk di situ ngobrol sama kamu sebentar aja?
Tadi mama ketemu sama Tante Marisa, terus Tante Marisa ngobrol.
Dia cerita kalau ada foto yang Clara sama Boy itu.
Terus mama lihat itu foto.
Dan Tante Marissa juga cerita kalau misalkan itu mau dijodohin sama Boy.
Emang gitu ya?
Terus yang lebih parahnya lagi, yang mama paling gak suka.
Dia itu ngejelek-jelekin kamu, sayang.
Katanya Reva itu anak berandalan lah.
Anak motor, cewek kok bawa motor.
Terus udah gitu gabungnya sama cowok cowok semua.
Katanya malahan gak cocok.
Cocok tau gitu.
Sejujurnya pas mama dengar kalau Tante Marisa ngomong kayak gitu.
Mama tuh sebenarnya nahan emosi.
Mama tuh kesel banget.
Emangnya Boy gak pernah cerita soal Clara?
Dia lagi deket atau sering ketemu sama cewek yang mama lihat fotonya itu.
Mamanya Boy emang gak pernah suka sama gue.
Tapi gue harus kuat.
Gue harus sabar.
Ini cobaan dan tantangan gue.
Buat meluluhkan hati mamanya Boy.
Kamu sabar ya ngadepin semua cobaan yang ada di kamu.
Semua masalah pasti ada jalan keluarnya.
Tapi mama sebagai mama kamu cuma mau nyaranin aja ke kamu.
Kalau udah mamanya Boy gak suka.
Kalau udah mamanya Boy menghina harga diri kamu itu udah gak baik.
Udah lebih baik sekarang kamu.
Jauh aja dari Boy.
Masih banyak kok laki-laki di luar sana yang jauh lebih pantas dan lebih baik buat kamu.
Ya semua sih keputusan ada di tangan kamu.
Mama cuma kasih saran supaya demi kebaikan kamu.
Agar kamu juga gak ada masalah sama mamanya Boy sih.
Tapi terserah, keputusan tangan kamu ya sayang.
Apa jangan-jangan bener ya?
Kalau Boy itu sebenarnya udah tahu.
Model cewek yang pemotretan bareng sama dia itu.

Tapi kata Cindy mendingan gue nahan diri dulu.
Jangan telpon Boy sebelum Boy yang kasih tahu ke gue.
Tapi gue juga udah gak tahan.
Gue penasaran mau nanya.
Tapi kalau misalnya gue nanya.
Gue tahu dari mana tentang Clara?
Nanti kalau misalnya gue bilang dari Adriana.
Dia malah makin bingung, makin penasaran.
Kok tiba-tiba gue keinget Reva lagi ya?
Dan gue yakin banget.
Di kamar Reva pasti bakalan galau banget.
Ya kalau dia udah stres ya nggak masalah sih.
Gue dengan senang hati mau sih ngajakin dia berobat.
Rumah sakit jiwa juga gak apa-apa kali ya.
Dia kan stres sakit.
Gak salah dong gue.
Boy udah dijodohin sama Clarissa.
terus kita hati juga sih ya
Lagi ngapain sendiri?
Di belakang kelihatannya lagi ngomong sendiri malah.
Mas sudah pulang?
Enggak, aku lagi banyak pikiran, lagi mikirin sesuatu aja.
Tadi abis dari kamarnya Reva juga sih gitu.
Habis dari kamarnya Reva ngapain?
Tadi ceritain tentang Tante Marisa mamanya Boy.
Mamanya Boy, memang kenapa?
Tadi aku ketemu sama mamanya Boy, Tante Marisa itu.
Terus dia cerita kalau dia sedang menjodohkan Boy dengan wanita pilihannya.
Dan ternyata setelah aku ketahui Tante Marissa itu gak suka banget sama Reva.
Gak suka sama Reva.
Emang Reva salah apa sama dia?
Justru itu aku juga bingung, Mas.
Memangnya Reva salah apa sama dia?
Aku juga ikutan kesal banget tadi mas dengernya.
Aku kesal, aku marah.
Tapi Mas jangan ikutan kesel dan marah juga ya, biar aku aja ya, Mas.
Jadi tadi mamanya Boy cerita.
Kalau Reva itu ngejar-ngejar Boy.
Terus kayak wanita murahan ngejar ngejar boy.
Padahal Tante Marissa udah gak setuju, udah gak suka sama Reva sama sekali.
Karena Reva itu anak motor, bergaul sama cowok.
Pokoknya gak suka banget sama Reva.
Pokoknya Reva tuh dijelek-jelekin abis-abisan sama Tante Marisa.
Udah gitu dibilang juga, ih tuh anak bener ya udah gak direstuin, udah gak.
Maksudnya Tante Marissa gak suka sama
Reva masih aja ngejar-ngejar Boy mati-matian habis-habisan gitu.
Aku juga kepancing emosinya denger kayak begitu.
Cuma aku tahan, aku tahan, aku tahan.
Apa salahnya Reva?
Aku gak suka Reva digituin sama Tante Marisa.
Bener-bener gak suka banget. Emang dia salah apa?
Lantas dia pikir si Boy itu siapa?
Reva itu anak yang baik, yang cantik, dan banyak juga laki laki yang suka sama dia.
Iyalah, Mas, bener banget itu, Mas.
Tapi kan keputusan tetap di tangan Reva.
Aku cuma kasih tahu aja apa yang aku tahu.
Supaya dia bisa berpikir untuk kebaikan dia itu kayak gimana.
Ya kalau menurut aku, namanya anak segitu kan pasti labil ya, Mas.
Ya Mas juga harus membantu ngelarang Reva supaya gak usah deket deket sama Boy.
Kebayang dong Mas, kalau misalkan Reva udah terlanjur cinta, terlanjur sayang sama Boy.
Mamanya Reva itu gak pernah setuju kalau Reva itu sama Boy.
Yang ada nanti Reva itu bisa dibentak-bentak, bisa dimarah-marahin di depan Boy.
Ya amit amit, jangan sampai tiba-tiba dimarah-marahin, dibentak-bentak di depan umum.
Itu kan menjatuhkan harga diri anak kita yang paling kita sayangin dan kita cintai.
Bukankah papa dan mamanya Boy sudah ajak Reva untuk makan malam bersama?
Kenapa sekarang tiba-tiba kayaknya nggak suka banget sama Reva?
Nah, kalau yang masalah itu.
Kalau mamanya Boy sebenarnya terpaksa mau ikut.
Dia sebenarnya gak suka sama Reva.
Aku kan juga sebenarnya takut salah.
Ya siapa tahu penyampaian aku juga berbeda gitu.
Atau Mas juga gak percaya sama aku kayak kemarin-kemarin.
Menanyakan, emang bener mamanya Boy gak suka banget sama kamu?
Memang bener kemarin ngajak dinner papanya Boy.
Silahkan tanya aja Mas.
Padahal gak niat mau ngasih tau laki gue.
Ya kali aja Reva jadi ngejauh dari Boy.
Belum tidur, sayang?
Tumben banget nyamperin Reva pas pulang kerja.
Iya, karena ada sesuatu yang ingin Papi tanyain sama kamu, sayang.
Mengenai hubungan kamu sama mamanya Boy.
Pasti papi udah denger ya ceritanya dari Mama Adriana.
Karena papi ingin kamu jawab yang jujur.
Mamanya Boy tidak suka sama kamu.
Ya, yang Reva.
Lihat selama ini sih emang.
Belum terlalu akrab sama Reva.
Nggak gitu deket.
Belum akrab sama kamu, gak begitu dekat, maksud kamu apa?
Jadi benar apa yang disampaikan oleh mamanya Adriana.
Karena papi tidak suka.
Anak yang papi paling sayangi diremehkan, dilecehkan oleh orang lain.
Pi, sebentar.
Kalau tentang omongan Mama Adriana aku gak terlalu yakin deh, Pi. Aku.
Aku belum terlalu percaya itu benar atau enggak.
Untuk soal ini.
Dan papi minta kamu juga mulai terbuka untuk belajar mempercayai omongan Mama Adriana.
Oke, sampai hari ini.
Papi sudah merasa tidak ada masalah lagi sama Boy, semua udah beres.
Tapi kamu harus tahu satu hal.
Papi paling tidak sudi.
Anak papi diremehin orang lain.
Masih banyak laki-laki lain yang lebih baik dari dia.